Korban selamat gempa Suriah terpaksa meninggalkan rumah mereka yang hancur karena tidak lagi bisa ditempati.
Sebagian warga harus mengungsi ke kawasan kuburan di distrik Bab al-Nairab di Aleppo pada Rabu waktu setempat.
Sejumlah warga menggunakan selimut dan penutup untuk membentuk tenda-tenda darurat di antara batu nisan.
Anak-anak kecil terlihat duduk di atas kasur busa dan berkumpul di tempat itu.
Tumpukan barang-barang pribadi juga terlihat berserakan di area tersebut.
Meskipun banyak tim penyelamat dikirim dari dalam dan luar negeri.
Pemerintah Suriah menyalahkan sanksi-sanksi Barat yang menghambat upaya bantuan masuk ke Suriah.
Amerika Serikat mengumumkan pencabutan sementara pembatasan pada hari Jumat 10 Februari.
Setelah sebelumnya mengatakan bahwa bantuan akan disalurkan melalui kelompok-kelompok kemanusiaan di lapangan.
UNICEF memperkirakan bahwa 2,5 juta anak-anak di Suriah dan 4,6 juta di Turki terkena dampak gempa.
pertama pemerintah suria menyalahkan sanksi sanksi barat yang menghambat upaya bantuan masuk ke suria